Salah satu poin menarik dalam debat soal pertahanan dan keamanan adalah ketika Jokowi menyinggung tentang informasi dari intelijen strategis bahwa tidak akan ada invasi Indonesia dalam 20 tahun ke depan.
Merespon hal itu, Prabowo mempertanyakan orang kepercayaan Jokowi yang beri petunjuk soal pertahanan dan keamanan.
Dari informasi intelijen strategis yang masuk kepada saya mengatakan bahwa 20 tahun ke depan invasi dari negara lain ke negara kita dapat dikatakan tidak ada dalam waktu kurun 20 tahun.
Tetapi yang perlu dicermati justru keamanan di dalam negeri yang berkaitan dengan konflik.
Oleh sebab itu, konflik ini jangan juga dianggap remeh.
Karena konflik ini bisa menjadi membesar karena perang teknologi, perang elektronik yang dilakukan dari luar untuk menusuk langsung ke dalam.
Waktu Letnan II masih muda, saya juga dapat pengarahan dari jenderal-jenderal saya tahun 74.
Dalam 20 tahun tidak akan terjadi perang terbuka.
Tahu-tahu tahun 75 tim-tim meletus.
Saya Letnan 2 berangkat ke tim-tim, Pak.
Padahal jenderal-jenderal saya memberi pengarahan dalam 20 tahun tidak akan ada perang.
Pak, yang memberi briefing kepada Bapak.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Siapa yang memberi briefing itu, Pak?
Tidak boleh dalam pertahanan keamanan kita tidak boleh menganggap tidak akan ada perang.